Selamat malam. Bulan September selalu saja dipanaskan dengan isu bangkitnya ideologi komunis.
Belakangan muncul upaya untuk menggalakkan kembali pemutaran film G30 SPKI.
Pro dan kontra pun berkecamuk.
Sebagian menilai peristiwa 65 tidak mutlak seperti yang diceritakan dalam film itu.
Bahkan ada yang secara ekstrim menyebut film tersebut adalah propaganda Orde Baru.
Bagaimana seharusnya negeri ini bersikap atas sebuah sejarah yang multiversi?
Adakah obat mujarab yang mampu mengobati luka 65?
Kami akan mengulasnya malam ini.
Saya Alvito Dinova Ginting, Anda menyaksikan AFD Now.
Anda tahu film G30 SPKI?
Kalau tahu berarti usia Anda sudah tidak muda lagi.
Sama seperti saya.
Ya, dulu sebelum era reformasi, setiap tanggal 30 September.
Film ini selalu ditayangkan TV nasional milik pemerintah.
Anak-anak sekolah juga kerap mendapat tugas.
Yaitu menontonnya, merangkumnya, bahkan menjawab pertanyaan atau soal-soal tentang G30 SPKI.
Film yang diproduksi pada tahun 1984 ini terakhir ditayangkan secara nasional 9 tahun lalu.
Bersamaan dengan lengsernya pemerintahan Orde Baru di bawah kepemimpinan Presiden Soeharto.
Belakangan film ini kembali hits setelah Panglima TNI Jenderal Gatot Nurmantyo.
Mengeluarkan perintah kepada jajarannya untuk menonton film itu.
Betul itu, Pak?
Ya, saya perintahkan kepada jajaran saya untuk menyetel film itu.
Untuk generasi muda sekarang ini kan pelajaran sejarahnya kayak apa sih?
Mereka tidak tahu sejarah.
Tujuannya adalah bukan untuk mendiskreditkan siapa yang salah.
Tapi memberikan gambaran jangan sampai peristiwa yang pahit dan hitam tersebut terjadi lagi.
Saya yakin Panglima TNI memiliki tujuan yang positif.
masalahnya sekarang ini jam delapan tiga puluh
Merasa menang, padahal tak sedikit dari mereka yang belum.
Tentu mengerti sejarah. Mungkin Panglima merasa gerah dengan reaksi.
Aksi sporadis yang cenderung menyerangnya.
Yang cukup menohok. Apa itu?
Emang gue pikirin.
Menteri Dalam Negeri sudah mengatakan silakan.
Nunggu saya membaca ya.
Kisah G30 SPKI memang penuh dengan prasangka dan curiga.
Tidak sedikit pula yang menyaksikan keabsahan fakta dari film tersebut.
Persoalannya, sejarah kelam yang pernah melanda Indonesia ini semakin dilupakan oleh generasi muda.
Bukannya tak suka, tapi generasi muda kurang mendapat penetrasi soal G30 SPKI ini.
Coba tanya kepada anak-anak Anda, apakah mereka mengerti G30 SPKI?
Kalau tidak tahu, Anda tidak sendiri.
Anak panglima saja tidak tahu.
Menyebarluaskan fakta-fakta dan nilai sejarah.
Begitu ya, kepada generasi muda.
Anak saya juga nggak tahu itu bagaimana kan gitu.
Wacana pemutaran kembali film G30 SPKI mengundang tensi tinggi.
Protes muncul dari sana sini, lalu berpotensi muncul politisasi.
Lalu nanti ada fitnah yang menjatuhkan harga diri.
Ujung-ujungnya soal kontestasi diungkit-ungkit lagi.
Reaksi tak jua berhenti, mulai hujatan hingga larangan.
Tapi Panglima TNI rupanya orang yang susah dilarang.
Cuma satu yang bisa melarangnya.
Yang berhak melarang saya hanya pemerintah.
Hati-hati berbicara soal pemerintah.
Politik diperkirakan akan semakin semriwing tahun depan.
Ya, Bapak tahulah desas-desus yang berhembus.
Memang menurut Bapak.
Kemunculan isu politik itu bisa dari mana saja sebenarnya?
Orang kawin aja bisa di politik, apalagi cuma kayak gitu kan.
Orang curiga wajar.
Orang punya persepsi wajar.
Sekarang berkomentar apa pun juga lah.
Wajar, yang penting.
Jangan menyebarkan berita bohong.
Kita sepakat masa depan bangsa ini ada di tangan generasi muda.
Masa depan tidak akan terjadi tanpa sejarah masa lalu.
Penting bagi generasi milenial untuk mengetahui secara pasti bagaimana sejarah bangsanya.
Tapi perlu diingat, generasi macam ini bukanlah anak-anak yang mudah dibohongi.
Dalam hal apa pun mereka punya style sendiri.
Masuk untuk urusan film dan sejarah.
Karena itulah Presiden Jokowi ngomong seperti ini.
Ya, nonton film apalagi mengenai sejarah itu penting.
Tetapi untuk anak-anak milenial yang sekarang tentu saja mestinya dibuatkan lagi film yang memang bisa masuk ke mereka.
Anak zaman sekarang butuh sesuatu yang kekinian katanya.
Sesuatu yang gaul dan menggunakan teknologi serta gaya terkini untuk ditampilkan.
Sejarah memang tidak pernah berubah, justru kitalah yang harus berubah.
Beradaptasi dengan kemajuan agar pesan penting bangsa Indonesia dapat mudah termakan.
Kalau sudah begini, ada sesuatu yang dapat kita wariskan agar nanti generasi muda tidak hidup awut-awutan.
Biar ngerti mereka bahaya komunisme.
Biar mereka tahu juga mengenai PKI gitu ya.
Akan lebih baik kalau ada versi yang paling baru agar lebih kekinian bisa masuk ke generasi-generasi milenial.
Pernyataan kepala negara menyedot perhatian berbagai kalangan, bahkan presiden digosipkan berat sebelah.
Berat memang jadi presiden.
Ngomong ini salah, ngomong itu juga salah.
Yang dibutuhkan adalah kejernihan berpikir dari sebuah ujaran karena mewariskan sejarah kepada generasi muda bukanlah perkara mudah.
Kalau cuma komentar, siapa yang tidak bisa komentar?
Tapi yang kita butuhkan tak lain dan tak bukan adalah solusi.
Dalam rangka meluruskan pernyataan Presiden, Menko Polhukam turut berkomentar.
Jadi Presiden maksudnya baik bahwa film-film semacam itu, film tidak hanya G30 PKI, film-film yang merupakan dokumentasi masa lalu.
Biar lebih enak, lebih dapat dicerna oleh penonton masa kini, ya, itu disesuaikan dengan cara penyajiannya.
bukan untuk penonton
Ya.
bukan untuk penonton
Bukan diubah kontennya.
Penyajiannya diubah yang sesuai dengan kondisi sekarang.
Supaya lebih menarik, lebih masuk.
Biar lebih enak dicerna atau lebih tepatnya lebih enak dimengerti oleh penonton masa kini, itu maksudnya.
Jika disaksikan, film G30S ini memang terlihat jadul dan ada beberapa adegan yang butuh disensor.
Mengingat kita berada di era reformasi yang katanya menjunjung tinggi nilai-nilai demokrasi.
manajemen tahun seribu sembilan ratus delapan puluh empat kan gak ada
Karena mungkin yang baru lagi.
Tapi ini diputar nggak apa-apa.
Bukan nggak boleh diputar, putar jalan aja.
Tapi nanti untuk bisa trendy situasi dan versi yang baru dan tafsir baru dibuat.
Dulu pemutaran film G30S PKI dinilai turut membangun trauma pada korban dan keluarganya.
Lalu bagaimana dengan sekarang?
Apa tanggapan mereka?
Nantikan perbincangan saya dengan anak salah satu pahlawan revolusi.
Dan putra dari mantan ketua.
Partai Komunis Indonesia.
Saya ditanya begitu oleh anak saya.
Yang kebetulan dalam hal ini ayah saya menjadi pahlawan.
Nah, kalau ayah saya menjadi pelaku,
Bagaimana saya bisa menjawab?
Masih saja kita menemukan gejolak sosial yang menjadi buntut sejarah kelam 19.
Yang kemudian memakan banyak korban.
Dampaknya masih dirasakan beberapa korban yang masih hidup, termasuk keluarga.
Bagaimana mereka sekarang?
Seberapa besar optimisme mereka menghapus trauma dan mewujudkan rekonsiliasi?
Telah hadir di studio malam ini Nani Nurrahman Sutoyo, putri kedua almarhum Mayjen Anumerta Sutoyo Siswo Miharjo.
Dan Ilham Aidit, putra mantan Ketua Partai Komunis Indonesia Dipa Nusantara Aidit.
Ibu Bapak, selamat malam.
Ya, jadi semacam rutinitas tahunan ketika September muncul.
Pak Ilham pasti diundang di beberapa televisi.
Mungkin juga dicari-cari sama media lain untuk diwawancara dan lain sebagainya.
Saya juga yakin Ibu Nani juga merasakan sesuatu lah di setiap September.
Karena sampai sekarang kita masih bertanya.
Apa sih sebenarnya yang terjadi?
Sih sesungguhnya karena ini kayaknya versinya nggak benar.
Ini versinya kayaknya harus direvisi dan lain sebagainya.
Bu Nani ini termasuk orang yang anak pahlawan revolusi yang bisa menerima kawan-kawannya Pak Ilham lah begitu ya.
Mengapa itu bisa terjadi?
Ya, artinya di sini gini, mungkin itu kejadiannya ketika pemutaran film G30S itu ya.
Saya melihat itu pertama kali, sebetulnya saya mendampingi anak saya yang.
Itu waktu pertama kali diputar?

Dan anak saya itu masih 8 tahun.
Kami baru pulang dari luar negeri karena selesai dengan mendampingi suami saya ditugaskan di luar negeri.
Anak saya itu menonton dari awal sampai akhir.
Begitu film selesai, ya karena kami baru pulang dari luar negeri, dia kemudian bertanya.
Apakah atau siapakah komunis itu.
Apakah mereka yang membunuh Eyang Toyo?
Di situ saya tersentak, bukan sebagai psikolog atau apa, tapi pertama-tama sebagai seorang ibu.
Jawaban apa yang harus saya berikan kepada anak saya yang baru berumur 8 tahun, tetapi yang saya tahu bahwa.
Jawaban apa pun yang saya berikan itu nanti akan melekat dalam ingatannya.
Katakanlah dalam hal ini saya bisa dan mengatakan bahwa PKI yang membunuh.
Tetapi pertanyaan dia, what is a communist itu kan apakah yang dia maksudkan itu adalah orang komunis atau komunisme?
Ya, ideologi. Itu kan dua hal yang berbeda.
Nah, saya tidak segera menjawab ketika itu.
Karena saya sendiri juga bingung apa yang harus saya katakan.
Saya hanya mengatakan bahwa pertanyaan itu adalah suatu pertanyaan yang sukar.
Dan ibu berjanji akan menjawabnya pada suatu saat di mana kamu sudah cukup umur untuk memahami.
Tetapi di dalam perjalanan selanjutnya setelah saya menidurkan dia, saya merenung.
Merenung sebagai seorang ibu dalam arti kata.
Ya, saya ditanya begitu oleh anak saya yang kebetulan dalam hal ini ayah saya menjadi pahlawan.
Nah, kalau ayah saya menjadi pelaku, bagaimana saya bisa menjawabnya?
Ini kan suatu bukan hanya soal sejarah, tetapi kan soal pembentukan karakter, soal moralitas.
Di situ kemudian saya, iya ya.
Kenapa kemudian dendam itu bisa berkesudahan?
Gitu.
Karena di dalam hal ini, kembali lagi itu yang seperti yang tadi saya katakan.
Ketika kita merdeka, ya, Indonesia merdeka, berapa persen sih penduduk kita sudah menjalani pendidikan sekolah?
Tidak lebih saya rasa dari 3%.
Kebanyakan dari rakyat itu masih menjalani kehidupannya berdasarkan pengetahuan keseharian mereka.
Jadi di sini kalau saya melihat memang sebetulnya ada satu lapisan atas yang di dalam hal ini.
Katakanlah pandai berpolitik mempergunakan itu yang akhirnya rakyat menjadi korban.
Pak Ilham, sepakat nggak sebenarnya?
Kalau misalnya kita katakan korban itu dari dua belah pihak.
Jadi kan selama ini kan orang kemudian kenapa sih PKI, yang artinya orang yang diasosiasikan dengan PKI, keluarga PKI.
Dan orang yang dicap PKI yang kemudian teriak karena kan ada korban yang lain juga nih.
Orang-orang seperti Bu Nani misalnya dan yang lain-lain barangkali bisa dikatakan seperti
Misalnya Bu Nani dan teman-teman yang ayahnya hilang di malam itu.
Memang ada perbedaan dengan mereka-mereka korban ini.
Proses hukumnya akan tewasnya jenderal itu sudah selesai. Yang salah kemudian dihukum, dibunuh, bahkan dampaknya luar biasa.
Proses hukumnya sudah selesai. Proses hukum kawan-kawan korban itu belum banyak yang belum selesai. Ada perbedaan mendasar.
Ada yang tak diadili, ada yang.
Ada yang diadili, ada yang mati nggak diadili, segala macam, banyak sekali.
Itu sebenarnya harus kita buka mata juga.
Bahwa ya betul Mbak Nani ayahnya hilang ketika itu. Saya juga ayahnya hilang.
Tapi ada perbedaan sedikit, tapi bisa juga banyak.
Proses hukumnya untuk kasusnya Mbak Nani sudah selesai. Korbannya yang dihukum juga banyak.
Saya dan yang lain itu belum selesai. Bukan kami memperpanjang masalah.
Tapi bagaimanapun juga ada rasa ketidakadilan ketika itu.
Dan itulah yang selalu dibicarakan di kalangan.
Korban itu sehingga mereka minta pelurusan sejarah.
Oke, saya coba sedikit kita akhirnya bicara rekonsiliasi sedikit saja.
Kembali rekonsiliasi punya banyak gradasi.
Rekonsiliasi yang abal-abal tentu yang saya bilang sekedar bersalaman.
Itu kan nggak ada efek jera, nggak ada dampak dan punya kecenderungan berulang.
Kalau itu nggak ada pembelajaran. Sebetulnya itu pemulihan yang semu.
Karena rekonsiliasi kan pemaknaannya paling sederhana adalah pemulihan atau mentautkan kembali.
Konflik berdarah antara dua pihak atau lebih kira-kira.
Deskripsinya seperti itu.
Sering disebutkan begini, ini Mas Agus yang sering bilang.
Sebelum mampu merekonsiliasi dengan dirinya sendiri, jangan coba-coba rekonsiliasi.
Itu yang selalu banyak dibicarakan. Tapi kita coba lihat lebih besar.
Rekonsiliasi dengan dirinya sendiri, katakan itu komunitas, komunitas 65 dengan pihak lain.
Di kawan-kawan 65 itu, rekonsiliasi itu udah satu suara. Nggak nuntut banyak deh, yang ini aja deh.
Yang prinsip-prinsip saja.
enam puluh lima itu maksudnya yang kiri
Kiri, 65 itu korban Orde Baru lah gitu. Itu sebenarnya udah firm.
Walaupun sebelumnya ada banyak faksi ya. Apain rekonsiliasi? Kenapa nggak meja hijau aja? Kenapa nggak yudisial aja seperti itu?
Oke, kita low call aja, yang paling rendah saja. Dibandingkan dengan kerugian yang begitu panjang. Oke.
Yang belum mampu merekonsiliasi dirinya dengan dirinya sendiri adalah justru pemerintah.
Dengan DPR, dengan yudikatif, di kalangan pemerintah sendiri, kalau kita lempar itu pemaknaan rekonsiliasi, itu isi jawabannya macam-macam.
Jokowi punya pendapat. Kemudian Menlu punya pendapat.
Jadi kita bisa bilang, ini sinisnya ya, yang belum mampu merekonsiliasi dan memaknai rekonsiliasi dengan baik, malah kalian.
Kita udah firm dari sekian kita minta segini aja. Apakah kita berhak minta? Masih berhak minta.
Karena memang kerugian kami udah luar biasa. Proses hukumnya belum selesai. Ya banyak kan, beberapa selesai, tapi sebagian besar tidak selesai.
Pulau Buru itu kan lucu. Orang dibuang, institusinya jelas gitu ya. Institusinya jelas.
Daftarnya. Kemudian ketika mereka dibebaskannya pun surat pembebasannya ada. Tanda tangannya siapa ada? Tanda tangannya ada segala macam.
Tapi mereka lewat proses peradilan nggak? Enggak. Kemudian ujungnya lucu, tidak terlibat, kalau lihat secara pembebasan itu, tidak terlibat G30S. Setelah sekian lama. Setelah
Lalu mereka di sana itu untuk apa? Tapi mereka diam saja. Itu kerugian yang tidak terkira sebetulnya. Jadi masih cukup pantas, masih pantas bahkan kalau mereka melakukan tuntutan. Sekali lagi, tuntutan itu.
Itukah yang mau dijalankan? Nggak selesai juga dong rekonsiliasinya.
Oh enggak, gini. Prinsipnya rekonsiliasi itu. Nah ini emangnya yang selalu jadi masalah adalah pemaknaan rekonsiliasi, kesepakatan. Konsensusnya apa sih rekonsiliasi menurut kita berdua ini gitu.
Prinsipnya kan gini, rekonsiliasi itu hampir sepenuhnya melihat ke belakang. Itu aja satu. Apa benar kalian mau lihat ke belakang? Kalau kami siap melihat ke belakang. Karena ada keyakinan mereka bahwa.
Kalau toh ada salah juga nggak banyak, gitulah kasarnya gitu. Mari kita lihat. Tapi begitu tanya mau lihat ke belakang, semua orang bilang jangan lihat spion, kita lihat ke depan. Itu yang menurut saya sudah menyalahi esensi dari rekonsiliasi.
Rekonsiliasi beda dengan silaturahmi. Silaturahmi, saya bermasalah dengan Anda, kemudian saya silaturahmi, kita nggak ngomong sama sekali soal ke belakang. Nanya anak, nanya kakek, kesehatan, sebagainya. Tapi rekonsiliasi itu semangatnya adalah melihat ke belakang.
Melihat bahkan.
Mendapat pelajaran untuk kita ke depan. Lalu kita tanya aja sederhana nih, dari kawan-kawan korban bilang, kalian mau nggak sih lihat ke belakang? Itu saja sudah menjadi polemik luar biasa.
Itu yang sebenarnya nggak menjadi tuntas gara-gara itu sebenarnya.
Itu pangkalnya, tidak mau ke belakang. Makanya yang pertama adalah konsensus mengenai rekonsiliasi itu apa aja itemnya. Baru setelah itu kita bisa bicara. Kalau enggak, pemaknaannya beda-beda.
Yang satu memaknai rekonsiliasi sangat lengkap, sementara juga ada yang bilang udah salaman aja, tumpengkan aja lah, udah itu kita pulang, lihat ke depan.
Itu nggak bisa diterima sama teman-teman kiri ya?
Dan nggak ada manfaatnya.
Akhirnya mencari siapa yang paling benar. Dalam posisi kami yang paling benar karena itu harus.
Bukan, menjelaskan apa yang terjadi sebenarnya. Jadi kata benar itu jangan sampai disalahartikan bahwa kebenaran hanya milik Allah misalnya. Bukan, tapi apa sebenarnya yang terjadi.
Kakek itu salah apa enggak? Gitu. Komunis itu apa? Sama pertanyaannya. Film itu benar apa enggak? Itu maaf ya, menurut saya lebih banyak pertanyaan dan lebih sulit dijawab.

Ilham dan kawan-kawan.
Tetap harus ke belakang melihat masa lalu dan ceritakan apa yang terjadi dan mengaku apa yang dilakukan gitu.
Ya, demi mengambil pelajaran untuk masa depan, baru itu bermanfaat.
Bukankah itu kemudian akhirnya menciptakan resistensi dari orang orang yang menganggap dirinya benar juga?
Iya, itu sebabnya harus dengan, jadi gini loh, ada dua hal ya, ada dua hal watak yang harus kita wariskan ke generasi muda.
Satu adalah watak kesatria. Watak kesatria itu dilakukan oleh siapa? Diwariskan oleh siapa? Oleh pelaku.
Makanya saya selalu bilang bahwa begitu kita bikin secara rekonsiliasi, orientasikan semua pemikiran kita untuk generasi muda.
Jangan untuk kekinian, untuk kepentingan kekinian. Jadi yang salah itu bilang, iya saya salah, saya minta maaf ya.
Itu mewarisi apa sih? Mewarisi watak kesatria. Sementara korban yang sudah dirugikan bilang, ya oke, saya memaafkan kalau memang Anda mengaku salah.
Itu mewarisi apa? Watak jiwa besar. Jadi artinya dia berani bilang, iya saya memaafkan. Itu nggak gampang memaafkan itu.
Dan untuk mengakui hal seperti itu kan karena ada versinya sendiri-sendiri kan. Kebenaran itu saya melakukan ini karena saya merasa benar.
Apa yang saya lakukan ini semata-mata untuk memperjuangkan kebenaran dan seterusnya dan seterusnya. Akhirnya rekonsiliasi nggak kelar-kelar, nggak selesai-selesai.
Tapi bisa dengan sama-sama bilang bahwa serahkan pada lembaga yang berwenang untuk melakukan penyidikan tentang peristiwa itu.
Seperti kemarin Komnas kan sempat setengah jalan melakukan, saya lupa, 1.400 kasus di berbagai Indonesia.
Dan memang terindikasi terjadi peristiwa kekerasan di provinsi ini sebagainya.
Saya juga berharap Komnas HAM juga bisa mampu melakukan itu terhadap korban-korban yang katanya dilakukan oleh PKI. PKI.
Lakukanlah. Masalahnya itu terus terang selalu mentok pada laporan, validasi laporan. Komnas HAM juga bilang, mana laporannya?
Masuk laporan tebal, tapi sulit divalidasi. Itu masalahnya.
Cara terbaik menurut Bu Nani untuk menyelesaikan ini semua?
Ya, saya bisa memahami apa yang dikatakan oleh Ilham.
Tetapi ada beberapa hal yang perlu kita sadari juga.
Memang di dalam hal ini kita melihat, menengok kembali kepada masa lalu.
Tetapi menengok kepada masa lalu itu bisa berarti macam-macam.
Trauma timbul kembali. Tetapi
Kita juga bisa melihat masa lalu dari lensa yang berbeda.
Interpretasi makna yang digali itu juga setiap kali itu bisa baru.
Sama dengan apa yang saya alami setelah selesai dengan trauma saya sendiri.
Saya melihat masa lalu itu selalu ada saja yang bisa dijadikan pelajaran, itu satu.
Kedua, di dalam hal ini kita juga harus berpikir bahwa hey, kita jangan apa namanya terfokus pada.
Kita saja, rakyat banyak yang menjadi penonton dan yang menjadi korban itu.
Mereka butuh versi final sebenarnya.
Nah, di dalam hal ini yang penting ketika apa namanya, seperti yang Ilham bilang, apa namanya, membuat satu narasi baru sebetulnya.
Di sini saya melihat bahwa masyarakat kita itu rupanya tuh masih harus belajar berkomunikasi, berdialog secara benar.
Dalam arti kata, janganlah masuk ke dalam suatu situasi dialog dan komunikasi sudah dengan suatu asumsi.
Ada prejudice ya.
Prejudice dan kemudian kekeh mempertahankan seolah-olah bahwa.
Itu yang terjadi sekarang, Bu?
Itu. Kita perlu mendengarkan betapapun mungkin itu kita tidak senang, kita tidak setuju.
Dan dalam hal ini kita perlu membedakan antara persepsi, opini, dan fakta.
Nah, artinya di sini juga katakanlah kalau ada rekonsiliator atau mediatornya.
Wah, dia itu harus merupakan seorang yang mempunyai wawasan luas, kesejarahan yang apa namanya, yang cukup mendalam, tetapi juga menguasai bahasa.
Karena ya itu, kita itu selalu bahasanya itu muatan emosinya itu sarat.
Tapi hampa empati.
Ini bisa setelah makan.
Kita mau apa? Padahal ini juga sebetulnya mencakup aspek psikologi.
Kalau dikatakan perlu ada konsiliator gitu ya, siapa yang paling tepat menurut Ibu?
Nah, saya tidak tahu dalam arti kata apa namanya, mungkin dari masyarakat tokoh-tokoh bisa melihat itu, tetapi ya itu adalah orang yang bisa melihat peristiwa.
Ini dan bukan hanya ini saja, karena ini adalah hanya salah satu, meskipun ini satu-satunya yang paling masif, yang paling intens.
Tetapi juga dilihat dari kesejarahan bangsa. Karena itu kenapa simposium tahun lalu pendekatan kesejarahan itu memakai pendekatan itu.
Karena dalam hal ini kita melihat dari berbagai perjalanan sejarah ini apa sih yang menjadi benang merahnya.
Apa yang menjadi ciri yang menonjol? Mustikah kita begitu terus?
Dan di dalam hal ini kita juga mesti ingat, janganlah terpaku pada di dalam hal ini Ilham itu anaknya DN Aidit, saya putrinya Sutoyo Siswomiharjo.
Saya seorang ibu loh. Ilham juga seorang ayah.
Yang punya tanggung jawab terhadap anak-anak dan generasi penerus. Ya.
Sama sulitnya dengan Mbak Nani ya, ketika harus menjelaskan apa sih komunis gitu ya.
Anak saya juga bertanya. Dan lebih banyak pertanyaan dan jauh lebih sulit dijawab.
Contohnya, kakek itu salah apa enggak? Gitu. Komunis itu apa? Sama pertanyaannya.
Film itu benar apa enggak? Itu maaf ya, menurut saya lebih banyak pertanyaan dan lebih sulit dijawab.
Jawabannya juga sama. Akan saya jawab ketika kalian cukup dewasa untuk menerima ini semua.
Tapi setelah itu dia selalu berpikir semasa kecil mereka itu.
Berkali-kali mereka nanya, saya pengen jawabannya sekarang. Apakah kakek itu jahat apa tidak?
Sulit. Itu contoh kecil.
Akan selalu muncul kondisi seperti ini. Teman-teman PKI, teman-teman kiri selalu menganggap mereka menjadi korban.
Dan mengungkapkan apa namanya, apa yang mereka alami sampai akhirnya sampai ke luar negeri.
Memperjuangkan apa yang mereka yakini dan lain sebagainya.
Itu kemudian memunculkan resistensi defensif pihak yang lain.
Yang mengatakan bahwa oh, kalian yang mulai duluan kok kita melakukan itu.
Karena nggak selesai-selesai Itu wacana. Jadi hati-hati bahwa kalian mulai duluan.
Iya, kalau kalian aku mulai duluan, ceritakan dong dari mana data itu.
Wow, kita ratusan ribu begini. Iya, mana gitu loh. Kalau kami kan sudah melakukan itu, sudah diverifikasi.
Satu, kedua gini, kenapa effort kawan-kawan korban itu ke mana-mana, artinya betul-betul.
Coba kita renungkan. Memang kerugiannya luar biasa.
Iya, seumur hidup mereka. Ya, getir sekali hidup mereka. Sehingga kemarahan mereka itu bukan kemarahan apa?
Rasa ketidakadilan mereka memang banyak sekali sehingga mereka merasa nggak boleh selesai.
Artinya nggak boleh berhenti gitu loh, nggak boleh berhenti. Dan itu masif.
Dan itu menimpa sebuah partai yang ketika itu banyak orang pintar. Repotnya di situ.
Baik, saya pikir ini apa namanya, kita juga mesti realistis ya. Dalam arti kata begini.
Apa pun definisi rumusan rekonsiliasi atau mungkin diganti dengan istilah islah dan sebagainya itu.
Tetapi kalau kita lihat dari sejarah negara negara lain yang pernah berkonflik dan kemudian memiliki Komisi Kebenaran dan Rekonsiliasi.
Itu apa yang dihasilkan tidak akan pernah memuaskan setiap dan semua orang itu.
Tapi harus ada titik di mana kita sepakati ini sebagai bagian dari sejarah kita, versinya ini kita sepakati gitu.
Harusnya begitu ya. Mungkin sepakati masih terlalu jauh ya. Paham. Menahan diri.
Kita pahami bersama, mengerti, mengerti itu susah.
Yang terjadi sekarang karena anak-anak muda juga bingung ketika ditayangin ulang banyak orang yang, anak muda yang nanya.
Itu sebenarnya kejadiannya apa sih di tahun 65? Karena nggak sedikit mereka yang nggak mengerti sama sekali pada akhirnya.
Tinggal waktu yang kemudian menjawab ini hilang dengan sendirinya ketika generasi-generasi yang.
Itu yang kalau menurut saya, kalau kita membuat film menayangkan itu kita harus jelas tujuannya itu untuk apa.
Dan kemudian pemutaran film itu kan bukan kalau orang Jawa mengatakan diumbar, dilakukan begitu saja.
Saya tahu dan saya juga mendampingi misalnya anak.
Anak korban yang ketika film G30S itu ditayangkan setiap tahun, mereka tuh mengalami trauma.
Kemarin karena ada himbauan itu mereka trauma kembali.
Yang dan dalam hal ini bukan saja anak-anak korban PKI, tapi pada umumnya.
Dan itu kan memudahkan dalam hal ini suatu rekaman di dalam ingatan anak-anak bahwa kekerasan itu, oh begitu toh.
Bisa dilakukan.
Sebenarnya ingin sekali saya berbincang dengan Pak Ilham dan Ibu Nani lebih lama, tapi waktu kita sangat terbatas.
Kita sudah mendapatkan apa namanya, sudah menangkap poin masing-masing dari Bu Nani dan Pak Ilham.
Dan harapan kita sih hanya satu sebenarnya, rekonsiliasi yang benar-benar istilahnya final yang akan kita dapat.
Tidak dalam waktu lama karena September tahun depan kita akan ketemu lagi jangan-jangan.
Mudah-mudahan nggak ketemu lagi kalau udah selesai.
sudah selesai ya mudah mudahan terima kasih atas waktunya ibu nani pak ilham
Ini bukan peristiwa nobar, ini satu gelembungan ya, bola politik yang dilemparkan gitu ya. Rangkaian
Merespon gejolak sosial di balik isu komunisme, sejumlah kalangan kembali menggalakan nonton film penumpasan dan pengkhianatan G30S PKI.
Hal ini menuai pro dan kontra, terlebih film ini sebelumnya disebut-sebut sebagai film propaganda dan dinilai banyak membelokkan fakta sejarah.
Seiring dengan itu, Presiden Joko Widodo menyuarakan agar ada upaya pembaruan film yang mengikuti perkembangan zaman.
Seberapa penting arti film sejarah 65 kembali dihadirkan di masyarakat?
Lalu bagaimana negeri ini merespon banyaknya tafsir sejarah yang bermunculan?
Kami akan membahasnya dengan narasumber kami yang telah hadir di studio.
Yang pertama adalah Peter Kasenda, seorang sejarawan, dan Eros Djarot, seorang seniman yang juga banyak berkecimpung di dunia politik.
Selamat malam bapak-bapak.
Saya mau ke Mas Eros terlebih dahulu.
Sebagai sineas dan punya background politik yang cukup kuat, G30S PKI menjadi euforia kembali.
Filmnya dalam masa-masa sekarang ini.
Ada nobar yang dianjurkan, diperintahkan oleh Panglima kepada prajuritnya.
Dan itu kemudian memberikan dampak kepada elemen elemen masyarakat yang lain yang kemudian juga ikut nonton dan lain sebagainya.
Sebenarnya dari sisi, kita bicara filmnya dulu, dari sisi sebuah film, karya film, Mas Eros menilai filmnya almarhum Arifin C. Noer itu bagaimana?
Pertama ya, saya jawabnya begini.
Tadi kan Anda sendiri bilang film sejarah.
Sebetulnya saya ingin meluruskan ini dulu ya.
Yang dibuat oleh Mas Arifin itu film berlatar belakang sejarah.
Jadi akan sangat berbeda dengan film sejarah.
Kalau contohnya film sejarah apa?
Ya, film sejarah itu akurasinya ya harus tepat semuanya.
Tidak ada interpretasi yang berlebihan.
Seperti contohnya dalam film itu diakui sendiri oleh Yayang waktu di satu forum.
Dia mengatakan bahwa memang tidak ada tari-tarian.
Memang Adi tidak merokok.
Dan seterusnya dan seterusnya.
Nah, itu interpretasi.
Jadi bagaimana itu yang namanya sudah ada condensed atau expanded reality. Gitu.
Kalau sorry, kalau Cut Nyak Dien misalnya gitu.
Filmnya Mas Eros itu kategorinya film sejarah atau berlatar sejarah?
Saya rasa tetap berlatar sejarah.
Karena saya punya interpretasi.
Tidak ada si anak kecil itu sampai akhir ikut sama Cut Nyak Dhien.
Jadi kalau mau belajar sejarah, kalau memang tujuannya agar generasi muda tidak buta sejarah.
Ya carilah bahan bahan sejarah yang betul betul pas dan akurat.
Film ini sudah ada, saya tidak mau mengatakan bahwa terserahlah.
Mau dikatakan di propaganda silahkan.
Tidak propaganda. Tapi dari perspektif film gitu ya. Jadi berlatar belakang sejarah.
Jadi subjektivitas sutradara ya pasti ada.
Kalau enggak ya bukan Arifin Sinur, bukan seniman.
Seniman itu menjadi lain karena subjektivitasnya.
Sehingga kalau itu dikatakan sebagai film sejarah yang patut menjadi tuntunan sejarah bagi anak-anak generasi muda.
Rasanya perlu kita pikirkan kembali.
Saya tidak mau terjebak pada.
Benar atau salah apa segala macam.
Ya itu sih biarlah itu berlalu ya.
Atau juga saya yakin kalau anak anak muda gitu cerdas.
Itu film juga di YouTube bisa kalau dilihat.
Kalau sekarang dijadikan satu luar biasa, ya, pengarahan massa yang luar biasa, tentunya kan tidak hanya sekedar film.
Jadi bukan hanya nobar semata, tapi nobar plus.
Saya ke Pak Peter, bagaimana dari perspektif sejarah film itu sebenarnya?
Ya, bahwa setiap film ini kan gini, sejarah itu kan punya tafsir ya, jadi punya versi masing-masing.
Tentu ketika dimasukkan di dalam film, ya akan memberi warna yang nggak selalu sama.
Buat saya nanti film apa pun yang tentang peristiwa 65 tentu punya perspektif yang berbeda-beda sesuai dengan kepentingannya.
Karena sejarawan sendiri ketika dia menulis sebuah karya sejarah, dia juga punya subjektivitas.
Karena berdasarkan pengalaman hidupnya dia, berdasarkan metodologi yang dia anut, itu di situ.
Jadi buat saya film sejarah boleh dikatakan, boleh ditulis oleh siapa pun yang ingin melakukannya.
Tapi jangan berharap bahwa ada tafsir tunggal.
Ya, kita kan punya beberapa film ya, artinya yang ini film yang ada alur ceritanya, bukan dokudra.
Saya nggak tahu itu masuk kategori dokudrama kah, dokumenter kah, atau fiksi kah itu film?
Begini, begini. Ada adegan yang diakui sendiri bahwa itu ada dramatisasi. Artinya apa nih dramatisasi?
Dari hal yang biasa digelembungkan agar mencapai titik dramatik dalam konteks teori.
Klimaks lah gitu ya. Gitu ya.
Ya itu kan artinya ya bukan yang sesungguhnya terjadi. Artinya di sini ya mungkin di situlah langsung unsur tuduhan-tuduhan tentang propaganda itu menjadi muncul gitu ya.
Sebetulnya juga tidak usah defensif dan tidak usah malu mengatakan bahwa ini memang film untuk membangkitkan kembali semangat masa lalu gitu ya.
Kenapa sih gitu? Itu juga sah sah saja, ini politik kok gitu ya. Jadi nggak usah juga berkilah macam-macam.
Mas Eros membacanya apa sih sebenarnya? Tafsirnya apa dari nobar ini?
Ya, nobar, kemudian 5.000 pucuk senjata, kemudian angkatan kelima, ya toh, dihubungkan itu semua. Jadi ini bukan peristiwa nobar, ini satu gelembungan ya toh, bola politik yang dilemparkan gitu ya. rangkaian
Bahwasanya kemudian dengan atas nama untuk biar anak muda kenal sejarah dan seterusnya.
Bahan-bahan sejarah yang lain, Mas.
Banyak yang bagus ya. Artinya apakah komunisme itu ditakuti? Buktinya dunia menolak kok ya, banyak yang menolak.
Jadi sebetulnya tidak usah takut lagi kita terhadap hal-hal yang sebetulnya.
Sudah nggak laku.
Sudah nggak laku. Tapi mewaspadai harus tetap saja. Sama saja ekstrem kanan. Sebetulnya hiperkapitalis itu kan sama komunis juga sama bahayanya, sama-sama dari roh yang sama, materialisme.
Jadi kalau memang kita mau ngajarin anak kita, ajarilah dengan benar. Gitu ya. Jangan ada pembelokan-pembelokan yang nantinya malah menjadi polemik yang tidak ada gunanya.
Saya yakin Pak Jenderal pastilah tidak mungkin berniat buruk buat bangsa ini. Tapi mungkin juga masukan masukan yang mungkin belum dicerna secara baik gitu ya.
Dilontarkan begitu saja sehingga membuat hal-hal ya yang seperti ini yang tidak perlu. Maaf ya.
Huawei sekarang sudah melontarkan 5G.
Terus itu yang nama pemimpin Korea Utara udah wah pakai hidrogen itu.
kita masih di sini sini saja
Kita masih di sini aja, mau ke mana? Cobalah itu yang lebih penting kita lihat.
Itu dulu yang dilakukan atau rekonsiliasi dulu yang dilakukan?
Kalau menurut saya harus cerita yang didahulukan, kebenaran sejarahnya dulu.
Pak Jokowi sempat melontarkan, ayo dong kita buat film milenial. Kita juga ada film Jagal, Senyap, dan lain sebagainya.
Itu film yang bercerita tentang pasca 65. Bisa nggak itu dikompilasi bahwa di era ini yang bersalah, di era ini yang bersalah.
Dan kita terima itu sebagai kesepakatan bersama untuk menyelesaikan masalah ini once and for all.
Tahun depan kita udah bicara soal 5G seperti Mas Eros sarankan. Bisa nggak?
Kalau kita lihat film ini kan persoalannya gini. Film ini hanya bicara tentang satu peristiwa tahun tanggal 1 Oktober itu. Ya.
Kalau kita lihat dari film pengkhianatan ini kan mulainya dari 30 September sampai 5 Oktober ya.
Seharusnya kalau kita ingin lebih lengkap, mestinya kita bikin film sebelum terjadi peristiwa itu, apa yang menyebabkan terjadi.
Apakah ada pertarungan-pertarungan tertentu yang menyebabkan meletusnya peristiwa?
Lalu kedua peristiwa itu sendiri pada tanggal 1 Oktober itu, lalu kemudian Ya, apa yang terjadi ya. apa yang terjadi?
Kesalahan saya lihat di film ini adalah tidak menceritakan yang terakhir.
Yang di depan juga hanya diceritakan satu aja, yang tentang penyerangan kelompok tertentu kepada kelompok yang lain itu aja.
Prolognya aja itu.
Walaupun prolognya itu saya bantah itu kenyataan yang sebenarnya nggak seperti.
sebenarnya apa yang terjadi
Sebenarnya yang terjadi di Kanigoro itu, yang terjadi itu pertarungan antara dua kelompok yang berbeda, yang sama kuatnya.
Kalau di situ kan seolah olah ada satu kelompok yang lebih kuat daripada kelompok yang lain, yang kelompok lain yang diserang gitu.
Sebenarnya itu enggak, bukan gitu dari bacaan yang ada hasil penelitian yang ada di Universitas Kediri, itu enggak seperti itu kan.
Kejadiannya bukan seperti itu.
Kejadiannya dua belah pihak yang saling.
Ini konflik horizontal sebenarnya.
Ya, konflik antara horizontal yang terjadi seimbang gitu. Tapi kalau di film itu kan diperlihatkan tidak seimbangnya konflik itu.
Yang satu mendominasi kelompok yang lain itu. Lalu cerita yang tentang yang tadi yang apa setelah peristiwa apa yang terjadi pada peristiwa sesudah 1 Oktober itu.
Nah, itu yang kekurangannya kan. Karena gini.
Kalau kita lihat tarik dikit ke buku buku pelajaran, banyak banyak buku pelajaran itu nggak tahu, nggak menceritakan tentang apa yang terjadi pada peristiwa ketika itu.
Jadi setelah 1 Oktober ke sana itu banyak yang tidak tahu.
Makanya kalau kita tanya ke pelajar-pelajar, mereka hanya tahu ya peristiwa pengkhianatan itu ya pembunuhan sejumlah jenderal aja.
Tapi konon kabarnya cerita soal peristiwa G30S ini udah nggak ada di buku pelajaran.

Dulu emang dari dulu nggak pernah diajarkan. Baru sebenarnya waktu zaman Habibie dengan Menteri Pendidikannya Yuwono.
Mau dibikin apa semacam komplement gitu, mau dijelaskan gitu loh. Tapi ternyata tidak mencapai apa yang diinginkan gitu.
Supaya masyarakat itu tahu, karena kebetulan saya juga ngajar di SMA, itu sering banyak pertanyaan-pertanyaan yang selalu berkaitan dengan dua peristiwa yang selalu ditanyakan.
Apa yang mereka tanya? Peristiwa 65.
Itu sebenarnya terjadi gimana? Sebenarnya siapa dengan siapa? Bagaimana dengan peristiwa 65 itu?
Kedua, mereka tanya tentang Sumur Semar. Itu selalu dua peristiwa itu yang masih misterius.
Artinya apa? Artinya kan mereka tidak mendapatkan informasi dari buku pelajaran. Mereka justru dapat informasi dari film ini aja.
Dan yang menyedihkan itu beginilah, kita sebagai bangsa yang katanya menghargai ya para pejuang dan para pahlawannya.
Itu bagaimana Bung Karno itu dari persepsinya anak-anak muda saat itu adalah pengkhianat, gitu ya. Dia pro PKI dan seterusnya.
Ini kan menyedihkan sekali. Lalu ada kemarin pernyataan bahwa sebetulnya langkah yang dilakukan Pak Harto itu melindungi ya Pak Bung Karno.
Kenapa tidak juga dilihatkan atau dipelajari lebih jauh lagi pasca penangkapan itu seperti apa?
Apa?
Tidak boleh baca koran, tidak boleh ketemu anak keluarganya, dijauhkan dari keseharian kehidupan rakyatnya.
Nah, hal seperti ini kan sebetulnya jangan juga menebar dendam terhadap masalah itu ya. Tapi perlu kita pelajari bersama bahwa hal yang buruk itu tidak perlu kita ulangi lagi.
Kita tidak perlu juga dendam dengan Pak Harto, sebaliknya juga tidak usah membenci Bung Karno seperti itu gitu ya.
Bahwasanya kita belajar dari kesalahan-kesalahan inilah sebetulnya tugas kita menyampaikan ke anak-anak muda.
Bukan sekarang membangkitkan sekali ya emosi emosi yang nggak perlu seperti anak-anak nonton bersama bilang bunuh, bunuh.
Ini kan aduh gimana ya, ini bangsaku ini ya.
Maksudnya saya tolonglah kepada teman teman yang sekarang berkuasa atau memegang senjata, ingat ini bangsa milik kita semua.
Jangan dimonopoli oleh satu interpretasi yang seolah olah ingin menyelamatkan negeri ini, padahal justru menimbulkan hal hal yang justru membuat kita terpukul mundur kembali.
Karena apa? Sekarang ini udah era digital, di mana rasio itu menjadi modal utama untuk membangun negeri.
Kita masih pakai emosi emosi dasar ya yang sangat tidak berguna buat ke depan.
Saya sampai menulis bahwa, bukan saya, tapi saya coba mengutip itu, bahwa sejarah yang tidak bisa menjawab tantangan masa depan, tidak ada salahnya untuk kita sementara kita ada pausekan dulu.
Nah, kan kita punya banyak example ya.
Dari berbagai negara, Afrika Selatan lah misalnya, apartheid itu kurang menyakiti apa buat kulit hitam.
Tapi kemudian ketika Mandela katakan ini harus berhenti, kita lupakan masa lalu, kita menuju masa depan, semua sepakat dengan itu.
Nggak ada lagi cerita-cerita saya disakiti, saya jadi korban, korbannya semuanya ngaku korban jadinya, playing victim semuanya gitu kan.
Sehingga akhirnya memaksa bahwa versinya lah yang harus diterima. Bisa nggak kita sampai ke sana gitu?
Ya, kalau menurut saya ini ya. Selama tidak ada satu institusi ya yang merawat peristiwa itu sebagai mitos, bisa.
Ada institusi yang merawat itu sebagai
Jadi memang ada satu ketakutan yang ingin menjaga mitos menjaga sejarah 65 itu hanya seperti
Komunisme itu menjadi momok gitu ya.
Kalau itu sih tidak masalah ya, silahkan saja. Memang tidak cocok kok negeri ini ya. Komunisme itu nggak cocok di sini.
Jadi nggak usah disebarkan juga, pasti saya juga nggak usah nonton film juga saya bilang nggak, komunis no gitu. Buat saya tidak gitu kan.
Nah, jadi sebetulnya bisa kok, asal memang semuanya menanggalkan lah ya. Kita.
Lihat ke depan, tantangan ke depan, sekarang Pak Jokowi lagi menyiapkan apa ya bangunan infrastruktur yang baik semua ini.
Bahwa ya sudah, kapan sih kita itu nggak pernah loh.
Bangsa ini, para pemimpinnya itu melakukan konsolidasi nasional itu tidak pernah.
Kalau eker-ekeran nasional itu hampir setiap tahun.
Jadi coba sudahi ini, jangan juga lah, mungkin with all my respect ya Pak Gatot ya, cobalah gitu ya, anak-anak buah sampean itu bisa kok ya.
Kita kenalkan sejarah.
Yang lebih lagi untuk memahami komunisme apa.
Sebab kalau kita paham betul bahaya komunisme, nggak mungkin kita biarkan ini kesenjangan sosial yang begitu tinggi seperti sekarang ini.
Karena itulah lahan suburnya komunisme.
Perangi kemiskinan ini, ayo sama-sama tegakkan keadilan.
Komunisme pasti hancur dan gak ada ruang lagi.
Tapi kalau sekarang ini ya justru saking subur lah.
Gimana Pak Peter?
Ya gini, saya jadi ingat.
Survei sebuah majalah terhadap pandangan masyarakat, pandangan pelajar terhadap peristiwa.
Mereka ditanya bagaimana tanggapan peristiwa 65.
Anda tahu dari mana? Semuanya ngomong tahu dari film.
Dan kita tahu filmnya apa, yang film yang kita bicarakan sekarang.
Belum, nggak ada film-film yang lainnya yang memberi alternatif.
Orang tahu, oh ini versi ini versi ini.
Makanya apa yang dikatakan Presiden Jokowi buat saya adalah satu tantangan.
Karena dalam sejarah sendiri ada orang bilang zeitgeist, semangat zaman.
Jadi semua pada dasarnya sejarah itu harus ditafsirkan sesuai dengan zamannya.
Mungkin dulu zaman ketika masih orang masih gejolak marah dengan kepentingan-kepentingan tertentu yang ini.
Tapi kan situasinya sekarang udah berubah.
Menurut saya harusnya di itu.
Makanya kalau konteks itu dibuat, rekonsiliasi itu akan.
Itu dulu yang dilakukan atau rekonsiliasi dulu yang dilakukan?
Kalau menurut saya harus cerita yang didahulukan.
Kebenaran sejarahnya dulu. Jadi sebenarnya.
Siapa yang menulis sejarah itu? Itu yang jadi pertanyaan kan?
Ya itu yang jadi masalah karena di kalangan.
Peter adalah seorang sejarawan.
Satu orang sejarawan dengan sejarawan lain mungkin dengan kesepakatan yang sama soal versi satu versi bisa.
Akarnya bisa berbeda, apalagi kalau misalnya versinya berbeda, pasti akan.
Bagaimana cara menuliskan sejarah itu lagi? Ya.
Emang kalau di antara ada orang bilang gini, kalau 12 sejarawan ketemu, itu akan 13 pendapat yang terjadi.
Jadi artinya emang susah. Tapi harus ada usaha. Misalnya gini, contoh yang sederhana.
Misalnya ketika ada Menteri Pendidikan Malik Fajar waktu itu, dia menginstruksikan bagaimana membuat seminar diskusi tentang peristiwa.
65. Walaupun di situ memang pendapatnya berbeda-beda, nah, tapi kan dari situ masyarakat bisa tahu kan.
Oh, ini pendapatnya ini begini, ini pendapatnya ini begini.
Versi Arifin Senur ini adalah versi Pak Harto.
Dan orang mengatakan bahwa sejarah ditulis oleh para pemenang.
Oleh penguasa. Pak Jokowi sekarang statusnya kan kita bisa katakan penguasa.
Tidak waktu yang tepat menurut Bapak untuk kemudian mengumpulkan yang di kiri ke tengah, yang kanan ke tengah, ngobrol di tengah.
Dan menyelesaikan itu membuat versi sendiri, versinya Pak Jokowi.
Artinya bukan versinya Pak Jokowi, artinya otoritas sekarang mengatakan inilah sejarah, buka-bukaan semuanya gitu.
Ya, bisa aja terjadi gitu. Tapi menurut saya itu pekerjaan yang rumit gitu ya. Tidak mudah, tidak mudah. Untuk
Kita belajar gini aja. Pertanyaan saya sederhana, saya balik ya.
Waktu Afrika Selatan, emangnya diawali dengan seminar? Emang ada film-filmnya? Kan enggak.
Tapi kepemimpinan, kenegarawanan seorang Nelson Mandela itulah yang menyatukan bangsa ini.
Dia menyelesaikan semua tanpa dendam, ya. Dan apa ya itu di batas satu intelektualitas yang rata-rata ya.
Sehingga memang belum lahir seorang negarawan pemimpin yang bisa seperti dia gitu ya dalam konteks Indonesia.
Jadi kalau kita bicara nanti harus tulis ini, tulis itu.
Saya setuju lah memang sulit ya. Buat saya biarkan saja ini film berjalan ya.
Kita bikin lagi film tanpa tendensi juga memperbaiki film yang sudah ada.
Biarkan saja, toh nanti sejarah akan mencatat kok ya.
Dan 10 tahun, 20 tahun, 50 tahun lagi, semuanya tuh akan lebih dengan santai membicarakan ini semua.
Karena apa? Karena memang pada saat itu mungkin orang para pelakunya juga sudah semakin jauh jaraknya.
Sehingga otak ya lebih berjalan daripada.
Emosi sehingga nantinya akan seperti itu.
Sekali lagi kalau bikin lagi buat apa gitu ya pertanyaannya.
Masalah pengen buat apa jangan disederhanakan ya.
Artinya saya tidak yakin itu satu pemecahan yang baik.
Pemecahan yang baik itu satu, mengembalikan akal sehat pada generasi yang sekarang.
Tidak memberikan juga suntikan-suntikan yang membuat akal itu menjadi terbelakang.
Bapak-bapak, terima kasih atas waktunya.
Kasih, Mas. Yuk.
Pengalaman menunjukkan perdebatan tentang versi sejarah tidak pernah ada ujungnya.
Tak ada pemenang tunggal sebab semua pihak akan memegang versi masing-masing setara menggenggam iman.
Inilah gambaran ketika kita dihadapkan pada trauma tragedi kelam 65.
Selalu saja ada momen pertarungan antar versi sejarah yang berbuntut pada gejolak sosial.
Mengungkap kebenaran sejarah semestinya bukanlah sekedar syarat.
Dan hantu yang ditakuti.
Karena sejatinya sejarah tak menghakimi orang-orang yang benar dan salah.
Siapa pun pakarnya selalu sepakat sejarah harus dibangun dengan berdamai dengan masa lalu.
Hingga mampu menghapus memori kelam dan mengikhlaskan dendam.
Tanpa itu, akan selamanya kita seperti keledai yang terantuk pada lubang yang sama.